Api dengan cepat meludeskan sepeda motor yang terbakar saat mengisi bensin di SPBU Jalan Mastrip,
Kota Probolinggo, Jawa Timur pada Selasa siang.
Melihat api semakin membesar, petugas SPBU dan pengguna jalan panik.
Pemadaman dengan alat pemadam kebakaran pun tidak membuahkan hasil.
Api baru padam setelah bahan bakar di dalam tangki motor habis.
Beruntung kebakaran ini tidak menyebar mesin SPBU dan tidak sampai menyebabkan korban jiwa.
Polisi masih menyelidiki penyebab pasti kebakaran. Ya, dalam kondisi mati. Tiba-tiba dari tangki langsung keluar api, ya gitu. Hanya lihat api saya kabur, terus teman-teman dari SPBU langsung ngambil.